BMKG menyebut cuaca ekstrim seperti hujan lebat disertai kilat ataupun angin kencang hingga hujan es disertai angin puting beliung.
Merupakan fenomena yang lazim terjadi di periode peralihan musim kemarau ke musim hujan.
Di mana pada periode musim pancaroba tersebut memiliki ciri yang khas, ditandai dengan kondisi pada siang hari yang cerah terik.
Kemudian siang dan sore hari tumbuh awan kolonimbus.
BMKG menghimbau agar masyarakat di sejumlah wilayah di tanah air untuk meningkatkan kewaspadaan.
Lantaran diprediksi potensi cuaca ekstrim seperti hujan lebat, hujan es, hingga puting beliung.
Masih akan terjadi hingga 28 September ke depan.
Es yang disertai angin kencang terjadi di sekitar Kota Depok pada Selasa sore yang menyebabkan pohon tumbang dan menimbulkan beberapa kerusakan lainnya.
Berdasarkan analisis citra satelit.
Kejadian tersebut terjadi karena adanya pertumbuhan awan cumulonimbus yang sangat aktif.
Yang terbentuk di sekitar wilayah Jabodetabek pada siang hari hingga menjelang sore.
dan menyebabkan hujan dengan kategori sangat lebat dalam periode beberapa jam saja di wilayah Depok dan Bogor pada siang hingga sore hari.